Populasi berkurang. Banyak konflik dengan manusia yang berujung kematian. Perdagangannya menembus lintas negara. CNN Indonesia menelusuri berbagai konflik hingga seluk-beluk jual beli predator utama ini. Tadilah Geopark Merangin tadilah berarti. Ah, Merangin Geopark. Tiga konflik harimau dan manusia terjadi di Merangin, Jambi.
Antara September dan Oktober 2020.
Harimau liar menyerang, dua orang tewas, satu selamat.
Oktober 2021, Abu Bakar, remaja Desa Air Batu,
Menemui ajalnya di tempat ini.
Rekannya, Hafiz, ketika itu berada di sebelahnya.
Tahu kan kawan aku diseret harimau kan. Naik pis dia kata, dia bilang kayak gitu. Aku masih duduk tuh, kawan aku masih diseret.
Kala empat remaja sedang duduk bermain gawai di Bukit Semenit, Dusun Baru Air Batu.
Satu-satunya lokasi sinyal internet di kampung ini.
Aku nengok kayak gitu tuh. Apa harimau kan penglihatan kau kan kelam kan.
Berdiri dia di sini.
Lalu aku sempat nengok harimau tu nengok aku.
Kawan aku tuh dak nengok harimau tuh, dak nengok HP kan kayak gini.
Abu Bakar tewas dengan luka dalam di bagian leher.
Tangannya patah dan sekujur badannya memar.
Hutannya merupakan habitat utama.
Wilayah jelajah setiap individu harimau.
2 hari sebelum kejadian itu,
Pami, petani Desa Marusjaya,
Beruntung selamat dari serangan harimau yang sama.
Saya mencari Pami.
Menelusuri kebunnya yang tak jauh dari tempat kejadian.
Tapi perempuan 62 tahun itu pulang lebih awal.
Kami menemuinya di rumah.
Dekat nian dia, aku nengok tuh suara kan keras.
Oh.

Tengok.

Aku. Nah, itu aku. Nggak.
Yang lain aku pokoknya mati.
Soalnya ada nian itu, ada itu.
Berapa besar, Bu, harimau yang nerkam Ibu?
Satu.
iya dua meter panjangnya dengan ekornya itu
Ya, 2 meter panjangnya dengan ekornya itu.
Dengan ekornya 2 meter ya, Bu ya.
Harimau meraih kantong plastik berisi getah di tangan Pami.
Karena mengira makanan, Pami disergap dari belakang.
Kuku si belang itu mencakar dan merobek lengan kiri.
Bagian bokong Pami juga dicakar.
Yang sini tuh bekasnya orang-orang yang nengok itu.
Kukunya yang masuk, kuku macam kok.
Iya, dibokong tuh.
Tokonya itu ada empat.
Kan sakit, aku ndak tahu.
Pak, ini kenapa bokongku sakit, kataku.
Sebelum kejadian Pami dan Abu Bakar,
Harimau ini juga telah merenggut nyawa Rasidi.
Petani 30 tahun itu ditemukan tewas di tepi Sungai Nilo Desa Guguk pada 25 September.
Pasca kejadian, tim dari BKSDA.
Jambi menggelar operasi.
Kamera trap dipasang untuk memantau pergerakan harimau.
Selama 2 pekan proses ini berlangsung.
Harimau lantas muncul lagi dan kembali menyerang.
Harimau betina ini berhasil diperangkap 2 pekan kemudian.
Dan langsung dievakuasi ke penyelamatan Satwa Balai KSDA Jambi di Muaro Bungo.
Umurnya diperkirakan 10 tahun.
Namun kondisinya memburuk, mengalami malnutrisi, lesu, dan hilang nafsu makan. Kaki depan.
Membengkak, tak bisa berjalan. Ia divonis anemia berat. 2 pekan dirawat, kondisinya terus memburuk. Hingga
Akhirnya mati. Dokter dari veteriner Lampung.
Menyimpulkan malnutrisi kronis sebagai penyebab kematian. Akhir.
November 2021, Nagari Salareh Aie, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Diresahkan oleh harimau betina yang memangsa sedikitnya 5 ekor ternak. Makin hari ia makin mendekat ke pemukiman.
Keberadaannya teridentifikasi melalui kamera jebak. Berkali
Kali upaya penghalauan selalu.
Gagal. Kandang jebak berisi umpan kambing disiapkan dan baru berhasil.
Perangkap pada 11 Januari 2022. Konflik ini memakan

dokter dari peteriner lampung menyimpulkan malnutrisi kronis sebagai penyebab kematian
dokter dari peteriner lampung menyimpulkan malnutrisi kronis sebagai penyebab kematian
nagari salare aie kabupaten agam sumatera barat
nagari salare aie kabupaten agam sumatera barat
Babi Afrika, sehingga mungkin harimau ini kekurangan pakan dan migrasi ke daerah ini.
Esoknya, harimau dievakuasi ke pusat rehabilitasi.
Rehabilitasi Harimau Sumatera Dharmasraya. Dan juga ini bermuaranya ada.
Ke Provinsi Jambi dan Provinsi Riau sendiri. Sebelum nanti semuanya muara-muara jalur perdagangan ini menuju ke luar negeri, baik itu ke
Ke Hong Kong. Berada di kawasan HGU Perkebunan PT Tidar Kerinci Agung di Dharmasraya, pusat
Rehabilitasi ini dimiliki pengusaha Hasim Joyo Hadikusumo. Luasnya 10
Hektar dari total 2.400 hektar yang mendapat izin sebagai area.
Konservasi. Diresmikan oleh Menteri Lingkungan.
Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya pada 29 Juli 2017. Selain sejumlah
Perawatan, PRHSD Arsari juga dilengkapi laboratorium.
Medis. Maret 2022, ketika saya datang ke tempat ini, harimau
Konflik Agam berada di kandang perawatan.
konflik ini memakan waktu panjang empat puluh satu hari
Liar dan sehat gitu. Tidak terjadi masalah apa-apa di Putri, cuman ketika Putri datang, Putri.
Dengan berat badan kurang lebih 65,5 kilo dan kategori BCS-nya 2, artinya itu malnutrisi gitu. Dengan umur putih yang kurang lebih 2 tahun, berat badan 65,5 itu.
S2 kategorinya itu adalah malnutrisi. Pada putih juga terdeteksi helminthiasis.
Atau infeksi cacing parasit, defisiensi.
Nutrisi dan limfositosis. Di sini kondisinya masih tampak sehat, insting masih liar dan buas, dan sempat dinyatakan akan dilepas liarkan. Namun sejak Mei
Sari menyatakan pada Juni penyakit Putih diperparah hipersalivasi.
Yang membuatnya tak terselamatkan lagi. Nasib Putih akhirnya sama tragisnya dengan harimau.

Berdasarkan laporan media yang mengutip rilis resmi Balai
Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA, institusi di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan. Kematian harimau Sumatera paling banyak karena jerat dan racun. Sejumlah individu mati di area konsesi atau hutan produksi.
serta arah lintasan satwa yang terekam kamera jebak

dari lihat dari tanda tanda delapan masih berusia dua tahun
dari lihat dari tanda tanda delapan masih berusia dua tahun
27 bentang alam atau landscape harimau Sumatera yang terdata pada 2010.
Kini berkurang. Pada 2015 tersisa 24 landscape yang masih dijumpai populasi harimau. Individu harimau di
Tiga bentang landscape lenyap dalam 5 tahun. Sekitar 70% bentang alamnya tidak dalam status dilindungi. Yayasan Auriga Nusantara memetakan hutan alam Sumatera yang hilang dalam 20 tahun terakhir. Pada tahun 2000 hutan alam Sumatera
Seluas 16,1 juta hektar berdasarkan data kementerian. Hingga 2021, yang tersisa seluas 11,9 juta hektar. Pemetaan ini menggunakan citra satelit beresolusi tinggi. Antara 2001 sampai 2015, deforestasi menghilangkan 3,4 juta hektar hutan alam. Hutan
ternyata dipastikan babi babi yang mati ini akibat virus flu babi afrika
sehingga mungkin harimau ini kekurang pakan dan migrasi ke daerah ini
Nah, biasanya akses jalan itu diikuti oleh aktivitas-aktivitas lainnya. Nah, itu biasanya berupa ancaman tidak
dan juga ini bermuara muaranya adalah ke provinsi jambi dan provinsi riau sendiri

Dengan pelakunya. Sebagian mereka bahkan terkoneksi dalam sindikat lintas provinsi. Wilayah Resort BKSDA Agam Sumatera.
Pada September 2020, di wilayah BKSDA Agam ini juga tertangkap dua orang bernama Mulyono dan Parman.
Keduanya hendak menjual satwa kukang dan sisik terenggiling.
Mulyono telah lama dipantau karena terlibat beberapa perburuan harimau.
Saat diinterogasi, ia mengaku sudah membunuh 8 harimau dan menjual organ tubuh hewan-hewan itu.
Dari hasil pengungkapan tersebut, terungkap bahwa jaringan ini adalah jaringan pertama kami menyebutnya jaringan Sumatera Barat bagian utara.
Meliputi daerah Kabupaten Agam, Pasaman Barat, dan Pasaman Timur, termasuk juga 50 kota.
Ini melalui jalur Pekanbaru Batam sebelum nantinya dibawa ke luar negeri.
Sedangkan jalur keduanya adalah Sumatera Barat bagian selatan, ini meliputi daerah Solok, Dharmasraya.
Dan juga ini bermuaranya adalah ke Provinsi Jambi dan Provinsi
Riau sendiri.
Sebelum nanti semuanya muara-muara jalur perdagangan ini menuju ke luar negeri, baik itu ke Tiongkok ataupun ke Hong Kong.
Menurut Ade, komunikasi pelaku hanya sampai ke seorang pengumpul di Pekanbaru Riau berinisial A.
Yang tak cuma menampung satwa harimau, tapi juga terenggiling.
Kau mau pergi dulu.
Ya. Sekali-kali yang untuk masa depan kita berhenti.
sekali kali yang masuk masyarakat itu berhenti karena kalau saudara saudara itu harus dikubuk
Cuman itulah kalau ada yang itu seandainya nganggu, nya tuh kapan ada nganggu orang yang motong tuh.
Nah, telapaknyo nyusul jalan, apo?
Divonis 7 bulan penjara dengan denda 50 juta rupiah.
Sedangkan Mulyono dan Parman divonis 1 tahun 2 bulan penjara dan didenda 40 juta rupiah.
Mulyono, tak lama setelah bebas, masih terpantau beredar di tengah konflik harimau.
Dalam rekaman amatir ini misalnya,
Mulyono muncul ketika ada seekor harimau masuk ke pemukiman di Pasaman Barat.
Harimau dalam kondisi lemas, diduga diracun, dan akhirnya mati.
Sejumlah penangkapan mengindikasikan ada jaringan lintas provinsi yang solid.
Sebut saja, dua penangkapan di Riau pada 2021 yang terhubung dengan pelaku di Jambi dan Dharmasraya.
Termasuk pelaku di Bengkulu, Sumatera Barat, Sumatera Utara hingga Aceh yang saling terhubung.
Jaringan perdagangan harimau Sumatera telah lama diteliti oleh Dwi Nugroho Adiasto.
Ia memastikan jaringan tersebut terhubung ke perdagangan internasional.
Pemburu di tingkat lokal itu yang biasanya ada di apa namanya, kalau tidak di kecamatan ataupun kabupaten.
Kemudian mereka akan terhubung ke penampung yang lebih besar lagi.
Penampung lebih besar lagi biasanya mereka domisilinya di provinsi, kota-kota provinsi.
Atau tempat-tempat yang berdekatan dengan lokasi exit point atau pintu keluar.
Nah, untuk level apa namanya penampung itu, penampung yang di level provinsi ya, atau yang lebih besar lagi.
Mereka sering kali punya koneksi ke pasar, langsung ke pasar.
Apakah pasar itu pasar nasional ataupun pasar internasional.
nah kita akan mencoba
Berdasarkan penelitian Dwi, dalam 10 tahun terakhir kasus kejahatan satwa harimau terbilang tinggi.
Yang tertinggi adalah kasus perdagangan.
Kasus perburuan justru kecil.
Padahal merupakan hulu dari kejahatan ini.
Alasan yang cukup logis diungkap oleh Dwi.
Para penegak hukum lebih banyak menangani aspek peredaran.
Perlindungan kawasan justru tidak maksimal.
Kami menemui seorang mantan pemburu di Musirawas, Sumatera Selatan.
Assalamualaikum, Pak Mawi.
Mawi, pemburu senior 71 tahun ini,
Menghabiskan lebih dari separuh usianya berburu harimau.
Ia melakoninya sejak 19
Itu kita pilihan dua kita melakukan itu.
Kita mengharap kita harimau itu jadi rezeki kita.
Kalau kito nasib sial, kito yang jadi rezeki harimau itu siap jugo.
Berarti waktu awal itu Dadot takut Wah.
Kalau takut sama barang itu, tidak dapat gitu.
Tambah banyak barang itu, tambah gairah.
Tambah senang pikiran kito.
Maui berburu hingga ke provinsi tetangga.
Seperti Jambi dan Bengkulu.
Di hutan-hutan, di kawasan-kawasan mana?
Tidak pedulinya hutan lindung.
Pokoknyo di mano hutan yang sepi manusio,
Pasti harimau itu banyak.
Kito lanjutkan perjalanan.
Awalnya ia berburu dan membunuh harimau.
Hanya untuk mengamankan.

Ditambah ada pembeli, mengubah motivasinya.
Pada 1970-an, seekor harimau dijual Mawi Rp35.000 hingga Rp100.000.
10 tahun terakhir, hasil buruannya bisa laku antara 10 juta hingga 18 juta rupiah per ekor.
Banyak jugo kadang-kadang penghasilan itu.
Dapat harimaunya tuh.
Pernah juga satu bulan itu.
Pernah enam pernah.
Lah sampai ke aku itu.
Ya, tangan ketujuh ke delapan.
Jadi masih dapat juga kalau permakanan satu bulan.
Itu paling lamo.
Satu tu cukup.
Terpaksa melakukan itu kekurangan dalam ekonomi.
Pembeli tak datang dari Musirawas atau Sumatera Selatan saja.
Dari Padang ado jugo.
Dari Curup ado jugo yang sudah-sudah tadi.
Kan di mana-mana orang manggil datuk itu kan mawi harimau.
Kadang-kadang dio datang itu, kito barang dak ado.
Kalau jadi pelangganan jual barang itu tidak mau. Aku takut ketipu.
Tidak bisa dibuangkan.
Ia pun tak mengenal takut menghadapi harimau.
Yang terlebih dulu nakapnya itu alatnya tangan.
Kito kalu dak berani.
Megang beliau itu dak dapat gitu.
Kadang-kadang kejaran, kadang-kadang kita pukul.
Sore itu Mawi mengajak saya ke sebuah desa di Ulu Rawas, Musi Rawas Utara.
kamu mau pergi dulu ya
kalau tidak kita tidak mau balik lagi
Ya.
Kami menemui Lailan, seorang pemburu aktif.
Lailan terbilang senior di wilayah itu, meski usianya di bawah Mawi.
Maui membujuk Lailan berhenti berburu.
Sekali-kali yang untuk masa depan kita berhenti. Seandainya kalau ada saudara-saudara kita harus dihubung, harus. Cuman itulah kalau ada yang itu seandainya nganggu, nya tuh kapan ada nganggu, orang yang motong tuh, nah, telapaknya nyusul jalan.
Lailan tak banyak bicara tentang lika-liku perburuannya.
Sore itu, alat jerat dari kawat seling miliknya ia serahkan kepada Mawi.
Tak terucap apakah ini pertanda Lailan menyambut ajakan Maui untuk berhenti berburu.
Profesional. Kenapa? Karena mereka tahu gimana cara memburunya, alat apa yang dipakai, lokasinya di mana, dan kepada siapa pemburu itu harus menjual harimaunya. Jadi tidak ada cerita pemburu itu untung-untungan atau pemburu itu hanya iseng saja, enggak untuk harimau. Mereka pasti profesional. Selain kulit yang diperdagangkan dari seekor harimau adalah tulang, taring, dan tengkorak.
Di Tiongkok dan Vietnam, tulang satwa ini dijadikan bahan campuran ramuan obat tradisional.
Sedangkan kulit kebanyakan dibuat taksidermi dan aksesoris.
Penyelundupan dilakukan dengan beragam modus yang umumnya melalui jalur laut.
Kadang singgah di negara transit seperti Vietnam sebelum sampai ke Tiongkok atau Hong Kong.
Rute penyelundupannya mengikuti jalur satwa terenggiling yang biasanya dikemas dalam satu pengiriman.
Peredaran di Indonesia umumnya bagian kulit dan kuku untuk aksesoris dan taksidermi.
Dia buat kulit, ada.

Kita beli, ya bisa dua kali lipat lah keuntungan.
Saya ikut bapak saya.

Saya tidak pernah untuk menjual ke mana-mana.
sebab orang yang datang di depan saya itu jemputinnya

kepala kepala pertama tiongkok indonesia